Namanya disebut masuk bursa bakal calon wakil presiden mendampingi Ganjar Pranowo.
Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar mengaku akan melakukan sholat istiqoroh.
Untuk mencari jawabannya.
Hal ini disampaikannya usai melakukan audiensi dengan pihak KPU.
Bersama tokoh lintas agama pada Jumat pagi di gedung KPU Pusat, Jakarta.
Nasaruddin Umar mengatakan pada saat ini dirinya masih fokus melaksanakan tugasnya.
Sebagai tokoh agama nasional termasuk Imam Besar Masjid Istiqlal Jakarta.
Ketika ditanya namanya yang saat ini ramai dibahas masuk dalam bursa baca pres.
Nasaruddin Umar hanya menjawab singkat terkait dengan namanya sebagai bacawa pres.
Bahwa hasil sholat istiqoroh ini akan menentukan apakah ia menerima posisi tersebut atau tidak.
Ia juga mengaku sebagai pemuka agama dirinya akan menerima undangan dialog dari capres mana pun.
Kalau saya itu biasanya mengambil keputusan yang penting istikharah dulu.
Saya belum istikharah.
Masih terbuka peluang Bapak menerima tawaran itu, Pak? Iya.
Masih terbuka peluang untuk menerima tawaran itu, Pak?
Saya belum istikharah, Mas.
Berarti kalau sudah ditawarkan bersedia Pak ya?
Tergantung hasil istikharanya.